Pakde, Pakde. Ih, Pakde nekat banget dah. Iya. Aduh ya Allah. Aduh. Pakde.
Nggak apa-apa kan? Pakde, mukanya berubah sih. Nih muka gue. Ya Allah.
Mukanya mah masih utuh. Ulala, ini ngapain pada tiduran di situ? Liburan. Kecelakaan ini.
Kecelakaan tabrakan. Kamu tenang dulu, jangan emosi, jangan marah. Karena namanya marah itu berasal dari api neraka.
Kamu tuh sama aja kayak Sobri. Kamu tuh nggak boleh marah. Kamu ini betul tidak? Betul tidak?
Sama Bu Siti ke santriwati dulu.

Berarti lumayan parah sakitnya.
Kita udah berhasil, Bos.
Kita udah nakutin pakai mainan ular yang kita sebarkan, Bos.
Dan kita udah ngeracun semua tanamannya Pak Kiai, Bos.
Pokoknya jangan sampai ditanemin lagi tuh.
Rusak aja ya.
Kita ya mama sini turun.
Kayak ada orang terus ngomongin ular-ularan.
Bodo amat, aku mesti protes.
Eh, kalian berdua pada mau ngapain sih?
Tadi di UKM.
tahan dulu di ukang

Bangun.
taruh taruh taruh
Ya makanya serius dong.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
untuk pak d
untuk pak d
Datang.
Datang.
untuk pak d
Bala bantuan datang.
biar ustaz aja yang ini
Apa?
udah pak d
Ya.
Aduh.
Ayo pada.
eh ustaz salah ya
Ada salah Pak De. Di sini Pak De. Ayo, sebentar, sebentar.
Siap. Satu, dua, tiga.
Salah, Ustaz. Salah ya? Harusnya ke mana? Ada barang ada di sini. Kita bersama.
Aku masih nggak percaya sama ular yang tadi kok bisa ada gitu di sawah.
Ya aku nggak tahu juga.
Kamu yang sengaja ngejahilin. Oh, enggak lah. Oh iya, tadi aku ketemu ini nih. Apa ya? Hama sasaran. Coba lihat.
Eh, teman-teman, ini kan buku kimia di toko Papa Oe. Jualan juga nih yang kayak gini. Kata Papa Oe,
Kalau pupuk kimia kebanyakan itu nggak baik. Nanti tanaman bisa mati.
Apa pupuk kimia ini sengaja dituangin ke sawah atau kebunnya Pak Kiai? Jangan-jangan dua orang.
Mencurigakan tadi. Jangan kebanyakan ngelamun. Ngelamun itu nggak baik. Daripada ngelamun.
Enak kita mandi aja. Ya dah nih. Ya. Bukan kau tak perlu harta untuk jadi sempurna.
Indah hanya di dalam jiwa, bukan karena harta. Kau kan jadi berharga, hati yang mulia.
Itulah kuncinya. Jadilah diri sendiri.
Gimana Pak De, udah enakan belum?
Syukur dah Pakde ya.
Tahu nggak, Pak De?
Biar kata kita seling pada usil.
Sering kagak akur.
Seneng ngeliatnya.
Sabar ya, Pak De.
Ya Allah, Pak De.
Oh, Pak De.
Jangan terlalu ke depan banget.
Ntar gelasnya sakit.
Jangan digigit gelasnya dong.
Pindahin. Oh, pindahin. Ya.
Aduh, salah lagi saya.
Tuh. Mana sob? Mana? Sini, sini.
Waduh, wes kena genteng dapur tuh.
Ih, Pakde nekat banget dah. Iya. Ya.
Pakde nggak apa-apa kan? Pakde, mukanya berubah sih. Nih muka gue. Eh, ya Allah. Mukanya masih.
Ulala, ini ngapain pada tiduran di situ? Liburan. Kecelakaan ini. Astagfirullahaladzim.
Aja tabrakan nih. Saya mau ke dapur. Tiba-tiba tronton lewat dari belakang nabrak. Ini bukan.
Tronton nih kayaknya nih. Bajai pas deh. Harus ada undakan.
aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh
Capek, Pak De. Yang sakit.
Pakde istirahat di sini ya.
Pakde ngerti nggak?
Pak Ade harus banyak banyak istirahat.
Jangan banyak gerak ya.
Saya minta tolong Positi untuk menjaga Pakde.
Sampai Pakde pulih.
Bisa nggak kalau yang jaga itu jangan positif?
Mendingan anak macan dua.
Ini lebih kejam dari anak singa, Pak Ustadz.
Aduh Pakde, jangan begitu dong.
Dalam kegagalan manusia.
Itu pasti dikasih kesempatan yang kedua.
Dan kita ini harusnya manusia jadi yang akur, Pakde.
Seperti aku dan kamu.
Ini seperti wajan loh.
Wajahnya aku nih bagian yang putihnya.
Kamu yang hitamnya.
Itu pantat pantat pantat wajan Siti.
Kok bisa pas gitu ya peribahasanya ya?
Enggak, Pak De, saya bercanda.
Yaudah kalau gitu saya mau pamit dulu.
Dan sekali lagi semoga lekas sembuh.
Apa pun yang menjadi keinginan Pakde.
Positi penuhin.